Dan narkoba dan selebritas bagaikan dua sisi mata uang yang tidak bisa dipisahkan.
Hidup di bawah sorotan, tekanan sosial tinggi seolah menjadi legitimasi untuk menggunakan narkoba.
Memang tidak semua, sekali lagi saya katakan tidak semua.
Banyak juga yang melakukan gerakan anti narkoba, tapi sekarang menjadi miris jika ketua selebriti anti narkoba Indonesia.
Preti Asmara justru ditangkap dengan barang bukti ekstasi dan sabu.
Malam ini sudah bergabung melalui sambungan telepon Ozi Syahputra yang juga anggota Perhimpunan Sani.
Betul, betul. Saya anggota dari SANI.
Mas Ozi anggota SANI, terakhir sudah sempat kontak dengan Mbak Preti?
Saya hari ini justru sama Mbak Preti, lagi jenguk ya.
Boleh tahu sedikit bagaimana keadaannya?
Keadaannya alhamdulillah baik-baik aja.
Kayaknya saya lihat prediksi cukup.
Tabah ya, cukup tabah.
Dan apa ya, kayaknya sekarang tuh, kalau kemarin betul dia agak guncang ya.
Tapi sekarang kayaknya udah mulai tenang sama udah bisa senyum, udah bisa yang bisa menerima keadaan gitu.
Yang kemudian diperbincangkan masyarakat sekarang itu kan Mbak Preti sebagai Ketua Selebriti Anti Narkoba Indonesia.
Dari feed Instagramnya terlihat aktif sekali mengampanyekan anti narkoba.
Betul, betul.
Tapi justru sekarang tertangkap tangan ada barang buktinya.
Mas Ozi, apa yang bisa dikatakan nih?
Mas Ozi kan sekarang bagian dari Sani.
Jangan sampai Sani justru mendapatkan stigma nih sekarang.
Ini ya, saya kalau misalnya ceritanya tuh nggak tahu persis gitu.
Karena ini kan lagi dalam penyelidik ya, saya juga nggak bisa bilangin dari sekarang gitu.
Belum bisa diomongin sekarang karena ini kan lagi dalam masa proses.
Jadi kita kan harus menghargai proses hukum ya.
Jadi saya nggak bisa mendahulu gitu loh.
Nggak bisa mendahului gitu.
Jadi cuman ya apa ya, kita ini aja lah apa.
Ikutin aja perkembangan dan ikutin aja alur.
Karena ini kan wewenangnya kepolisian. Iya.
Kegiatan sehari tetap lancar.
Tetap berjalan ya.
Misalnya kita ke lapas-lapas gitu.
Untuk penyuluhan narkoba.
Terus ke kampus-kampus misalnya.
Pokoknya segala mengenai tentang narkoba.
Kalau sekarang misalnya ada yang menganggap bahwa karena benar-benar ini menjadi lelucon.
Ketika ketua Saninya sendiri justru tertangkap bahwa narkoba, miris sekali gitu Mas Ozi.
Kita juga prihatin.
Kita sangat prihatin juga gitu.
Karena ketua kita ikut tertangkap.
Cuman kan kami juga apa ya, juga kepengen tahu kenapa.
Karena gini, cerita sebenarnya nggak seperti itu.
Cuman kita ini belum bisa bicara sekarang.
Karena kita kan harus mengikuti proses hukum ya, Mbak.
Dan sekarang sebenarnya tidak hanya sebagai polisi mengatakan.
Tidak hanya sebagai pemilik.
Tapi juga ternyata sampai dikatakan Preti Asmara sebagai bandar.
Bahkan ada data-data nomor telepon artis yang di handphonenya Mbak Preti juga akan diciduk.
Akan dipanggil semua satu-satu?
Fred itu kan dia berteman sama siapa aja, Mbak.
Karena kan dia EO.
Jadi kan kita kan nggak tahu juga nih.
Kalau misalnya kita klien kita siapa kan gitu.
Saya sering diundang ke acara-acara karaokean.
Kita kan nggak ngerti apa yang terjadi di situ nanti gitu.
Justru sekarang dengan kejadian ini.
Saya lebih berhati-hati gitu menerima.
Menerima undangan-undangan gitu ya.
Karena kan kita kan juga nyanyi ini kan nggak harus di panggung.
Kadang-kadang kita diundang nyanyi untuk misalnya karaokean di satu acara gitu.
Bikinnya di karaoke gitu.
Nah, jadi saya jadi mulai hati-hati dengan kejadian ini.
Jadi ada hikmahnya buat saya ya.
Buat saya pribadi gitu.
Dan saya pribadi nih ya,
Pendapat saya pribadi itu.
Saya yakin sekali kalau happy itu.
Maksudnya enggak seperti itu gitu loh.
Seperti yang apa yang dibilang-bilang orang.
Saya yakin banget.
Karena selama saya berteman.
Makanya kenapa saya mau masuk di Sani ini.
Karena saya lihat dulu.
Ini saya ikutin kegiatan ini berguna nggak?
Ternyata anak-anak sana itu juga.
Mereka juga punya dedikasi yang tinggi gitu loh.
Makanya saya kenapa mau bergabung di sini gitu.
Selama ini penyuluhan Sani ke mana saja, Mas Ozi?
Udah ke lapas-lapas.
Ke kampus-kampus.
Terus ke daerah-daerah.
Jadi kita bukan hanya untuk tim hore-hore aja.
Jadi kita juga.
Selain buat diri sendiri.
Kita akan kita sampaikan juga ke masyarakat.
Jadi kita sebagai artis juga inginlah berdedikasi kepada negara dan bangsa ya kan.
Bisa berbuat sesuatu untuk bangsa dan negara ini.
Tapi sekarang kan artinya kembali image artis.
Tidak bisa, kesannya tidak bisa jauh dari.
Kalau menurut saya sih Mbak, ini bisa sama siapa aja.
Kebetulan aja artis itu public figure yang disorot masyarakat.
Siapa aja bisa gitu loh.
Nah, ada yang masukin apa di minum saya.
Toto pas ada penggerebekan saya dites urin.
Positif misalnya gitu.
Ya kan bisa aja gitu loh, Mbak.
Jadi kita nanti, maka saya berharap sekali gitu.
Biar cepat selesai masalah ini.
Jadi kita tahu kebenarannya seperti apa.
Mas Ozi, tapi sedikit dong cerita kepada kami di sini.
Sebenarnya seberapa apa ya?
Seberapa biasa hal ini diperbincangkan di kalangan artis?
Misalnya ada barang nggak?
Apa itu sudah biasa gitu ngobrol?
Selama saya di sini tuh nggak pernah ngomong soal narkoba ya, Mbak.
Saya juga kurang tahu gitu ya.
Nah, jadi saya nggak tahu persisnya gitu.
Kalau misalnya sama teman kita ini,
Kita nggak pernah.
Oke, tapi apakah benar bahwa dunia selebriti itu dekat sekali dengan yang begitu-begitu?
Oh, itu memang kita ini rentan ya.
Rentan dengan dunia kayak gitu.
Apalagi sekarang ini kan masa lagi susah cari duit.
Nah, jadi sesuatu gini maksud saya.
Makanya saya kenapa agak-agak tidak mau terlalu sering syuting.
Kita honornya 3 bulan baru turun.
Itu pun seperti di internet.
Kayak orang kayak gajian gitu loh.
Nah, itu mereka kerjanya dari pagi ke pagi lagi.
Nah, itu kan memerlukan stamina yang kuat kan.
Nah, jadi ya mau nggak mau ya larinya ke situ gitu loh.
Oke, jadi dengan tujuan untuk bisa memperpanjang stamina agar bisa bekerja misalnya syuting gitu ya.
Ya, itu rata-rata itu seperti itu.
Misalnya ada salah satu kan baru-baru ini pemain sinetron yang ketangkap juga kan.
Nah, itu juga saya tahu banget dia syutingnya seperti apa gitu loh.
Karena salah satu apa?
Teman mainnya itu kebetulan satu manajemen nama saya.
Saya melihat cara kerja mereka itu dari pagi ke pagi lagi, dari pagi lagi, pagi.
Ya, jadi nggak ada ini.
Kok beda sama zaman saya dulu ya.
Maksudnya misalnya syutingnya sore, pagi selesai, besok sore lagi gitu mulainya.
Jadi yang itu yang bikin ya gitu deh.
Artinya mereka sebenarnya ada pilihan nggak sih, Mas Ozi?
Maksudnya kan bisa tidak begitu gitu loh.
Mereka tuh dituntut pekerjaan.
Masalah profesi gitu loh.
Jadi nggak ada pilihan lain.
Itu yang paling mudah gitu loh.
Itu pilihan paling mudah.
Kenapa rentan? Misalnya kayak kita misalnya di suatu pesta gitu.
Nanti kan mulai itu ditawarin dulu gitu misalnya ya kan.
Nah, ditawarin dulu.
Nah, nanti kan, nah pertama gratis, gratis, gratis, gratis.
Nanti tiba-tiba harus beli gitu loh.
Dan itu terang benderang aja.
Itu yang mungkin yang bikin jadi apa ya.
Nah, ini penyakit artis itu kan dia star syndrome.
Nah, itu juga ada.
Jadi banyak kasus ya, Mbak.
Jadi nggak harus asal pekerjaannya aja atau nggak.
Jadi banyak banyak efek gitu, banyak.
Apa ininya gitu ya, kasusnya beda-beda gitu loh.
Lalu sekarang Mas Ozi, bagaimana nih?
Sekarang kan stigmanya kembali lagi dicap lagi artis dekat dengan narkoba.
Sekarang yang akan dilakukan Sani apa?
Anda bagian dari Sani misalnya.
Oh, kita tunjukkan bahwa memang ya salah ya salah gitu loh.
Kalau ya benar ya benar.
Maksudnya saat ini dengan kasusnya Preti juga kita justru harus lebih ini ya, lebih apa ya bilanginnya ya, lebih.
Ya pokoknya usaha kita untuk memperbaiki citra Sani kita harus lebih meningkatkan kita punya kinerjanya gitu loh Mbak.
Kita mesti memberikan kepercayaan masyarakat lagi kepada kita gitu loh.
Mesti kita apa namanya, kita harus lebih semangat lagi, terus kita harus tunjukkan bahwa nggak semuanya saat itu seperti itu gitu loh.
Jadi soal ini kan siapa aja bisa kena gitu loh.
Mas Ozi, apakah juga akan ditanyai oleh polisi atau sudah?
Saya kemarin kan hanya untuk supaya Preti jadi terhibur ya, kita memberi support, dukungan gitu supaya dia nggak putus asa ya, nggak sedih, nggak kecewa gitu ya.
Karena ya beberapa teman saya lihat tadi gitu juga awal-awal mereka tuh kan kayak yang down ya.
Udah mereka udah give up banget gitu.
Makanya saya datang kemari itu.
Ya sedikit saya kasih inilah pencerahan gitu ya, bahwa semua dibalik kejadian pasti ada hikmahnya dari Allah gitu ya kan.
Inilah bentuk kasih sayang Allah sama kita dengan kejadian seperti ini gitu.
Mas Ozi Saputra, terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.